Lia ke mana sih? Katanya udah deket.
Jangan-jangan dia ada di taman sama Mas Yos.
Eh, lo belum jawab tadi pertanyaan kita, ya nggak?
Ah, lu tuh nyebelin banget sih.
Lo lagi juga ngomongin gak penting kayak gitu dah.
Gue mau nunjukin lo sesuatu.
Dengerin dulu dong.
Gue ini punya lagu kesayangan.
Cuman gue tuh gak tau penyanyi siapa.
Gue enak banget nih. Biarkan waktu teruslah berputar.
Loh, itu kan lagu yang lagi beken di internet.
Cuman ya itu dia.
Tahu siapa penyanyinya.
Loh, emangnya lo gak tahu siapa yang nyanyi?
Lo tahu? Eh, kasih tahu dong siapa yang nyanyi.
Gue gak tau juga tuh.
Tapi yang pasti ya, yang nyanyi itu orangnya sih romantis banget.
Ah, lo sih gak usah ngomong, gue juga udah tahu.
Dari lagunya aja udah ketahuan.
Gue tuh yakin orang yang buat nih lagu.
Pasti gue teh dari lubuk hati yang paling dalam.
Lagian sebenarnya.
Kan juga belum tahu pasti.
Apa beneran Gilang yang bikin lagu itu atau bukan?
Oh, jadi dia suka sama lagunya Gilang.
Aku. Itu dia, Lia. Untung ketemu di sini. Aku mau minta maaf karena kemarin aku marah-marah nggak jelas.
Itu kan mobil Bu Ingrid.
Ngapain dia ngikutin Lia?
Duh, pakai nabrak lagi.
Dan saya akan sangat marah kalau ada orang yang mengganggu milik saya.
Dan kamu tahu kalau saya marah?
Saya akan menghancurkan orang yang tidak menyenangkan hati saya.
Bahkan semua yang dia miliki.
Aduh, gimana kalau sampai Bu Ingrid tahu kalau Lia adalah anakku dengan Mas Yos?
Kok pergi sih?
Ayo cepetan, cepetan, cepetan, keluarin ya semua ya.
Jangan lelet kerjanya.
Itu tuh.
Semua harus cepat kosong ya.
Yang sebelah sana tuh.
Jangan lelet kerjanya.
Kenapa rumah saya?
Kenapa barang-barang saya dikeluarin, Bu?
Maafkan saya, Ranti.
Saya sudah tidak bisa mempertahankan rumah ini lagi.
Saya lagi butuh uang.
Sedangkan kamu sudah berbulan-bulan belum bayar sewa.
Jadi saya terpaksa menjual rumah ini.
Demi Allah, saya mau tinggal di mana sama anak saya nanti, Bu?
Sebentar lagi pemilik yang baru akan datang.
Jadi sebaiknya kamu pergi dari sini.
Sekali ini ya kasih saya kesempatan ya, Bu.
Saya mau tinggal di mana nanti, Bu?
Terserah kamu mau tinggal di mana.
Saya nggak peduli.
Kok semuanya kosong?
Ibu kamu sudah pergi dari sini.
Jadi sebaiknya kamu juga cepat pergi dari sini.
Karena rumah ini harus segera dikosongin.
Ibu kenapa ngusir kita, Bu?
Kan kita yang ngontrak di sini, kita yang tinggal di sini.
Kalian tuh banyak nunggaknya.
Saya jadi rugi tahu.
Denger ya, nih tanah sama nih rumah.
Udah dibayar mahal sama orang.
Cuma buat ngebelain orang kere macam kalian.
Jadi sebaiknya kamu segera pergi dari sini.
Jangan pernah kau.
Indah dalam.
Ibu cari-cari Lia dari tadi kok nggak ada.
Udah pulang jualan somai apa belum dia?
Lia udah pulang dari tadi kok, Bu.
Loh, ibu sendiri kok bawa barang banyak banget?
Mau pindahannya, Bu?
Ada apa sih berisik bener?
Suara perempuan tuh.
Siapa itu? Kuntilanak.
Bukan, Kong. Ini ibunya Lia, Kong.
TKW dari mana nih?
Kok parah banget sih, bukan TKW, Kong. Ini punya Lia, lagi nyariin Lia.
Bawa koper, bawa kardus.
Saya diusir dari rumah kontrakan, Kong.
Saya nyari Lia dari tadi.
Lia nggak tahu kalau kita udah nggak punya rumah.
Ke mana ya San, Lia ya San?
Saya juga nggak tahu, Bu.
Ya udah Bu, mendingan Ibu di sini aja Bu ya.
Ntar biar saya yang nyariin Lia.
Boleh, Kong ya? Kasihan Ibu, Kong.
Gembel yang ngontrak di rumah ini udah saya usir.
Jadi mulai sekarang tanah dan rumah ini jadi milik ibu.
Gak punya kerjaan, sekarang gak punya rumah.
Kamu bakal terus menderita.